Informasi berikutnya, Saudara, meski penahanan 9 warga yang menolak pembangunan bandara di IKN sudah ditangguhkan.
Polda Kaltim tetap menerapkan wajib lapor.
Kabid Humas Polda Kalimantan Timur, Kombes Artanto menjelaskan.
Status ke-9 orang ini tetap tersangka meski penahanannya ditangguhkan.
Mengenai foto yang beredar, rambut kesembilan tersangka ini dipotong sebagai pelaksanaan tata tertib tahanan baru dalam ruang tahanan Polri.
Saudara, melalui pesan singkat kepada Kompas TV, Kabid Humas Polda Kaltim bilang status mereka tetap tersangka.
Dan untuk pemotongan rambut tahanan di rutan merupakan tata tertib pada ruang tahanan Polri.